Tahun baru atau pergantian tahun itu pasti lebih enak kita habiskan dengan keluarga, bercengkrama, barbekyuan, bercanda, atau mungkin doa bersama seperti rekan saya Prabu Revolusi yang lagi mungkin santai-santai sama keluarganya hari ini.
Nonton kita, tapi tidak hanya Mas Prabu dan keluarganya, banyak orang yang juga sebenarnya menikmati dengan keluarganya, tapi ada juga orang-orang yang memilih, bukan memilih, atau terpaksa sebenarnya bekerja di liburan tahun baru.
Seperti saya sama Daniar nih.
Iya, sebagai bentuk tanggung jawab kan ya. Bukan cuma kita aja. Tadi kan kamu juga udah nyebutin ada beberapa misalkan di
Gimana?
Budi juga udah menyebutkan kan, ada yang kerja di finance misalkan, justru.
Pemadam kebakaran, orang yang di rumah sakit, supir driver ojek online itu juga.
Termasuk juga untuk nasib para pejuang devisa yang kerjanya ini di atas kapal pesiar. Tahu dong tempat liburan pastikan lagi pik-piknya, lagi rame-ramenya.
Nggak boleh cuti tuh Daniar.
Sulit. Nah, mau tahu ceritanya? Kita coba lihat liputan yang berikut ini.
Ingin menambah pengalaman seru berlibur, saatnya Anda menikmati kemewahan di atas Hotel Terapung Bintang 5 Dream Cruises.
Layaknya hotel bintang 5 lain, kapal pesiar ini juga menawarkan pengalaman menikmati liburan yang nyaman bagi para tamu.
Sama seperti hotel kebanyakan, Dream Cruises juga mengharuskan para krunya melayani para tamu dengan profesional.
Para pekerja entertainment bertanggung jawab atas keseluruhan jadwal hiburan yang berlangsung di atas kapal.
Baik yang berlangsung di dalam teater, lobi kapal, ataupun yang berlangsung di bagian luar kapal pesiar.
Sementara para pekerja perhotelan bertanggung jawab pada kenyamanan menginap.
Para tamu selama mereka menghabiskan waktu di atas kapal.
Mulai dari kru housekeeping hingga kru restoran.
Para pekerja Dream Cruises berlatar belakang dari beberapa negara Asia seperti Tiongkok, Filipina, Malaysia, Singapura, India, bahkan Indonesia.
Beragamnya para pekerja kapal pesiar untuk melayani para tamu yang juga berasal dari beberapa negara Asia.
Menciptakan menu yang rasanya pas di lidah para tamu bukan hal mudah.
Chef Saiful Iskandar yang berkebangsaan Malaysia inilah yang bertanggung jawab.
Dalam memadumadankan beberapa kuliner khas Asia maupun kuliner Barat agar terasa lebih bersahabat di lidah para tamu restoran. Yes, it's a challenge. We are talking about how to say 4,500 maximum every day. It's a yeah, very.
Challenging thing. The food served is more to ASEAN, like mix of Indonesian, Malaysia, Singapore, and Thai. So our demographic of
Passenger come from this area, so they like this one. It's not only for Muslim.
And also from non-Muslim passenger.
Also, it's good actually. Have a good feedback from them.
Liputan di atas kapal pesiar merupakan kerjasama CNN Indonesia dengan Dream Cruises.
Dari sekitar 1.800 hingga 2.000 pekerja di atas kapal pesiar,
Sekitar 300 di antaranya adalah tenaga kerja Indonesia.
Salah satunya adalah Maya, gadis asal Magelang berusia 22 tahun ini sudah 3 tahun bekerja di atas kapal pesiar.
Berwajah khas Asia membuat Maya mudah dikenali tamu sebagai orang Indonesia.

Kalau untuk white people kayak Australia, American, European, mereka pasti nanya.
Kamu bisa nari, kamu orang Indonesia, kamu bisa nari, coba contoh, coba nariin sedikit.
Biasanya kayak gitu. Sempet sih nariin sedikit aja. Gitu.
Nah, pria satu ini namanya Nugraha Adi Prabawa.
Lulusan diploma perhotelan ini merintis karirnya di kapal pesiar mulai dari bawah sekali.
Tahun 2007 Adi hanyalah junior staff.
Memulai karir dari bawah di atas kapal pesiar tidak mudah.
Sukanya itu ya keliling-keliling setiap negara, keliling negara.
Banyak juga udah negara yang sudah dikunjungin, terus mengenal budaya tiap negara juga, kebudayaan mereka seperti apa.
Terus juga sambil ibaratnya jalan-jalan sambil bekerja.
Ya, itu juga fun juga tuh hasilnya.
Tidak tanggung-tanggung, Adi membawahi 35 restoran dan kafe yang ada di atas kapal Dream Cruises.
Pekerjaan sehari-hari Adi adalah memastikan para tamu tersenyum bahagia dan puas atas pelayanan yang diberikan kru restoran.
Tidak mudah mendapatkan posisi seperti ini dalam waktu yang kalau dibilang sih cepat juga ya.
Kebanggaan juga sebagai orang Indonesia. Oke.
Bisa mencapai posisi ini karena tidak banyak juga dari Indonesia yang punya posisi yang agak di level manajemen gitu.
Tantangan terberat menjadi kru kapal pesiar adalah harus terpisah dari keluarga selama 8 bulan.
Keluarga menjadi pengingat bagi Adi untuk terus bekerja dengan semangat dari waktu ke waktu.
Apalagi kini Adi sedang menantikan kelahiran putra keduanya.
Beruntungnya, teknologi canggih kini memungkinkan.
Memungkinkan Adi untuk dapat berkomunikasi dengan keluarganya setiap saat.
Cutika Melani, Singapura.